Iya, Pak Ustadz RW.
Kamu cari tempat yang paling tinggi di Ciraos.
Siap, Pak Ustadz RW.
Kamu jaga di ring satu.
Minimal terlihat 2 derajat. Loh.
Kalau begitu salah dong.
Yang saya jelaskan kemarin.
Tolong kamu cari tahu siapa yang nulis ini.
Kok bisa ada di sini?
Pelanggaran eta mah.
Iya, Pak, nanti Sobri cari.
Oh, eta mah hacker, Pak.
Hacker tuh orang-orang yang mencuri data lewat komputer.
Untuk keperluannya sendiri.
Apalagi cyber.
Udah nanti Sobri ceritain.
Sobri pamit dulu, Pak.
Ngomongkan sama dede cantik.
Ke mana sih Hilal?
Dadang nggak diajak?
Alah, nggak usah ditungguin.

Sih dia nungguin di depan.
Kita gak bisa seperti mereka.
Pulang.
Dari Hongkong karena dipecat.
Kalau mau dipecat nanti setelah Lebaran.
Amit-amit saya sahabatan sama dia, Kum. Dia aja yang ngikutin saya terus. Yuk, ayo. Berangkat. Ini harus cepat-cepat.
Ini diskon besar menunggu. Saya pakai helm dulu atuh, Kum. Tunggu, Kum. Tuan, saya nungguin Idoy.
Helmnya udah bener belum?
Bos, puasa nanti kita jadi jualan jam 4 kan?
Takjil apa ya, Kos?
Gak tahu, Wak.
Tumben sepi.
Orang-orang teh lagi pada sibuk buat persiapan bulan Ramadan.
Nanti THR Ica dapat berapa bulan gaji?
Jajanan di warung juga yang ngabisin kamu, Ice Juice.
Baru kerja seminggu udah minta THR.
Tapi Neng, kita teh memang harus ngasih THR.
Udah, kita teh pura-pura.
siap kan

Kemarin singkong dibawa ke pasar mana?
Bukan ke pasar.
Bukan ke pasar, Kang Irot.
Tapi ke bos pengepul di Cidahu.
Memangnya ada apa?
Gak ada apa-apa.
Kamu cari tempat yang paling tinggi di Ciraos.
Adun, kamu jaga diri.
Papa gak mau bawa motor?
Oh, nggak usah.
Terima kasih atuh, Neng.
Papa mau jalan dulu.
Kamu sudah selidiki Kusoy?
Kata Kang Kusoy, semua hasil panen dibawa bos pengepul ke Cidahu.
Terima kasih, Kang.
Enak? Sok.
Nin, kita belanja yuk.
Kita belanjanya ke Jakarta.
Tapi mandi dulu nih.
Iya tuh, Kang.
Jorok sih.
Mah.